Indri, Andri, Indra.
Ayo, tamu udah datang.
Selalu disebut terakhir.
Kamu tuh ya.
Saya boleh angkat telepon sebentar nggak?
Ibu saya telepon.
Tapi Bapak pergi.
Bapak bawa tas, Pi.
Pergi gak tahu ke mana.
Katanya kagak mau balik lagi.
Iya, Bu, assalamualaikum.
Abang, abang.
Gimana Silvi?
Ibu kau baik-baik aja kan?
Iya Pak, baik-baik aja.
Eh, aduh. Ya ditata dong, masa ditaruh aja sih?
Aduh, udah deh.
Mendingan kamu bantuin papa kamu.
di bawah ini
Ini dalamnya masih ada makanan, kamu taruh di piring ya.
Jangan dibuang itu.
Itu bukan sampah semuanya loh, Dri.
Kamu gak lihat apa semuanya pada sibuk?
Kok kamu enak-enakan?
Duduk-duduk di situ aja bukannya bantu.
Yang mau datang ini.
Orang yang udah ngehina keluarga kita, Ma.
Yang namanya tamu tetap aja.
Harus dihormatin, dijamu.
Mereka itu udah jahat sama kita.
Gak usah dibales.
Udah papa lap.
Tolong ambilin serbet.
Biar papa aja yang ngambil.
Bapak tahu nggak tempat lap?
Kalau nggak ada sendok begi.
Sendoknya tolong, Dri.
Kita keluar yuk.
Semua orang itu mau maafin Kak Selvi.
Cuma kita berdua yang enggak.
Sendoknya tolong, Dri.
Kalau lo gak keluar, kakak tuh sendirian.
Posisinya lemah.
Aku udah denger semua kok obrolan tadi siang di dapur.
Hamil itu nggak bisa disembunyiin.
Sekarang semua orang udah pada tahu.
Tuh pasti lagi ngebully aku.
Tadi aja notifnya udah seratusan.
Lagi males ngobrol.

Iya, Bu. Bapak ada? Nggak ada, Bu. Kamu di mana? Di sini, Bu.
Di sini di mana? Saya di sini. Di laundry, Bu.
Nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif atau berada di luar servis area.
Akang jangan dipegang-pegang dong, nanti kotor lah.
Itu ada minyaknya tuh. Akang gak usah ikut-ikutan deh. Udah.
Udah, jangan pegang, jangan pegang. Udah, diem. Diem di situ.
Indra. Ya? Kalau kamu nggak mau bantuin, nggak perlu.
Di situ kamu ngalangin jalan. Masuk.
Indri, Andri, Indra. Ayo, tamu udah datang.
Selalu disebut terakhir. Kamu tuh.